Kita belanja. Wow. Tadi siapa yang mau minta baju lebaran? Aku. Kamu kan? Ya. Ya udah, sekarang kita
Pilih ya kira-kira mana sih yang cocok buat Reina? Wah, lucu banget nih. Tuh, warna merah. Mau? Mau? Iya. Nih, ada warna merah juga nih. Tuh. Iya, Mak. Mau juga?
Saya kesel banget sama jalanan ngeliat kayak begini. Ya udah, jangan marah-marah ya. Ya udah, aku tungguin.
Kamu di sini ya, Mas ya. Aku sama Rena. Ya udah, jangan capek-capek ya. Ingat, jangan.
Lari, jangan lompat-lompat, jangan naik eskalator, naiknya lift. Ngerti kan?
Ya udah, sampai nanti ya. Iya Mas, yaudah kamu hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ren, di depan ada gang kan? Kamu masuk situ deh. Itu.
Muat buat mobil. Kita potong jalan lewat sana ya.
Tadi siapa yang mau minta baju lebaran? Aku. Kamu kan? Ya udah, sekarang kita pilih.
Kira-kira mana sih yang cocok buat Reina? Wah, lucu banget nih. Tuh, warna merah. Mau? Ya. Nih, ada.
Mau juga? Nih, Iya. Kita ambil yang banyak ya. Kita cobain. Nih, baju lebaran nih. Oh, lucu nih sayang.
Cantik banget kalau Rena pakai baju ini.
Atau yang ini nih. Ini juga lucu nih buat di rumah.
Wah, putih tuh. Cantik. Nanti pakai ini ya.
Kalau udah 7 bulan, aku bisa belanja baju anak sama Mas Al. Pasti seru juga.
Kenapa? Bagus kok. Kenapa nggak warna biru, hitam?
Kuning aja lah, Mas. Yang netral aja lah. Ya kalau netral warnanya hitam dong, kalau nggak putih. Atau nggak biru, dongker, navy, ya memang.
Bilang di USG anak kita cowok.
Ya kalau misalkan yang keluar ternyata bukan cowok gimana?
Kan kita nggak tahu.
Ya tapi kuningnya warnanya pucat.
Tapi itu bagus.
Hitam aja ya.
Kalau misalkan biru anak kita cewek gimana?
Kuning aja udah.
Biru, hitam, hijau army.
udah udah gak usah lah
Bisa beli baju lah.
Boleh minta keranjang, Mbak?
Semua, semua aja semua.
Biar gak rebutan, nanti kamu tinggal milih.
Mau warna hitam, kuning, putih, abu-abu, marun, pink.
Mama lagi mikir apa sih, Ma?
Kok dari tadi senyum-senyum sendiri?
Mama cuma lagi senang aja.
Sekarang kita bayar dulu ya.
Nanti kita belanja lagi.
Sekarang kita beli baju yuk.
Atau kita beli sepatu?
Belum beli sepatu kita.
Ini ada yang kamu suka nggak?
Mau kok, Ma.
Mbak boleh cariin nggak ini ukuran 30?
Di panti asuhan dibeliin juga nggak?
Dia nggak punya baju dan sepatu baru.
Mama sama papa udah kirim baju-baju buat mereka.
Iya sayang, beneran.
Udah kamu tenang aja ya.
Aku jadi kangen deh, Ma.
Mau ketemu temen panti.
Kapan-kapan kita ke sana ya, Ma.
Boleh sayang, boleh.
Pasti Rena juga kangen, Mama juga kangen kok.
Nanti kita ke sana sama papa juga.
Ada hadiah dari Om Al dan Tante Andin.
Untuk kalian Lebaran.
Kalian jangan berebut ya.
Nanti Ibu panggil namanya satu-satu.
Pasti tadi gue salah lihat.
Itu gak mungkin Ricky.
Lo itu terlalu takut sama Ricky sampai lo jadi paranoid.
Bayangin Ricky ada di sini.
Udah jelas Ricky meninggal, Elsa.
Elsa lagi sakit.
Cuma demam panggung aja tadi. Oh gitu, ya wajar lah kalau.
Mbak Elsa, maaf boleh minta foto bareng?
Pak, sebentar ya.
Kita foto di sana aja yuk.
Makasih Mbak, Mbak Elsa ramah sekali.
Tante Frozen.
Iya, ada Tante Elsa.
Kita samperin yuk.
Kamu kok bisa ada di sini?
Ini acara kamu?
Abis belanja, berdua doang nih sama Rena.
Iya, lagi nyari baju lebaran buat Rena.
Tapi ada masalah kok, mungkin ini lagi di jalan.
Itu kan Bu Andin, istri Pak Aldebaran.
Bosnya Maharatu Kosmetik.
Iya, kemarin kamu datang kan ke acara Beauty Class Maharatu kemarin?
Acaranya bagus banget.
Benar, acaranya lebih meriah dari acara ini loh.
Maharatu bagus banget ya.
Apalagi Bu Andin cantik banget.
Jadi lo sekarang bantu-bantu Maharatu?
Ya, cuma sementara aja.
Karena kan posisinya Mas Al kemarin kan lagi sakit.
Jadi aku ngebantuin Mas Al.
Tapi sekarang kan Mas Al udah sembuh.
Dan aku juga lagi hamil kan.
Kayaknya sih udah enggak.
Aldebaran udah sehat.
Apa Aldebaran udah kasih tahu Mbak Andin soal Reina?
Aku boleh nitip Rena nggak sebentar?
Aku kayaknya pengen ke toilet deh.
Oh, yaudah, Rena di sini aja sama gue.
Nurut sama Tante Elsa ya.
Jangan yang aneh-aneh ya.
Mama sebentar doang kok, pengen ke toilet ya.
Kita duduk sini yuk.
Ngantri banget lagi.
Alhamdulillah, akhirnya masaknya selesai juga.
Ini nomor siapa ya?
Pak, mau nganter apa ya? Buat siapa?
Ini orderan atas nama Pak Riki, Bu.
Eh, saya ibunya. Biar saya aja yang terima, Pak.
Iya. Terima kasih banyak.
Terima kasih ya, Bu.
Mereka punya bukti CCTV.
Atas apa yang aku lakukan hari ini.
Papa nggak boleh tahu.
Papa nggak boleh tahu.
Tadi handphone mama di charge.
Pas aku pegang kayak nyetrum terus.
Nggak sengaja terus karena kaget jadinya.
Saya masak ya? Udah, tapi masih panas.
Udah, kamu istirahat aja, kamu udah capek masak soalnya.
Hidup aku bener-bener gak tenang.
Sekarang ada orang yang punya bukti tentang perbuatan aku.
Apa dia juga yang mengirimkan foto di Coffee City waktu itu?
Astaga, gimana kalau mereka melaporkan aku sama Elsa ke polisi?
Mumpung gak ada Mbak Andin.
Gue bisa nanya-nanya nih ke Rena soal Aldebaran.
Tante Frozen mau nanya deh.
Emang Papa Al udah bener-bener sembuh?
Ya Tante, dah.